Saya nggak ngerti maksudnya itu apa, itu maksudnya Anda.
Tapi kan kemarin sempat mau merangkul itu.
Makasih. Pak Ganjar nggak mau dirangkul sama 02, Mas?
Setahu saya nggak ada penawaran seperti itu.
Tapi kan dengan pernyataan seperti itu tetap mau di luar pemerintahan berarti.
Nggak mau dirangkul. Kan kemarin Mas Adi sempat bilang.
Saya nggak ngerti maksudnya itu apa itu maksudnya Anda.
Mungkin Pak Ganjar ngelawak kali ya.
Enggak, kita tidak sedang menanggapi di luar persidangan.
Jadi kalau mereka akan menanggapi di luar persidangan.
Maka sedang membangun opini masing-masing.
Tapi ketika kemudian nanti kita masuk.
Apa dasarnya dan bagaimana.
Yang penting kita tidak menambahi materi.
Siaran digital, pay TV, dan media streaming.